Masih dari lapangan hijau, walau sudah pasti tidak lolos ke babak semifinal Piala AFF 2018.
Timnas Indonesia tetap bertekad untuk tampil habis-habisan untuk meraih kemenangan di partai terakhir penyisian Grup B melawan Filipina.
Sementara itu, Filipina juga akan berusaha meraih kemenangan saat bertandang ke Stadion Utama GBK.
Demi mengamankan satu tiket ke babak semifinal.
Demikian CNN Indonesia Today kali ini, saya Sarah Ariyanti.
Saya Iqbal Kurnia dimohon pamit undur diri.
Terima kasih Anda sudah bersama kami. Selamat pagi dan sampai jumpa. Menghadapi pertandingan melawan Filipina hari Minggu malam di Stadion Utama GBK, pelatih Indonesia Bima Sakti akan meminta anak-anak asuhannya mewaspadai bola-bola set piece dari Filipina. Apalagi pemain-pemain Filipina memiliki
Partai ini, Bima juga akan menerapkan taktik khusus untuk dapat membongkar pertahanan rapat dari Filipina. Dalam konferensi pers sehari sebelum pertandingan, Bima kembali menegaskan bahwa kegagalan timnas lolos ke semifinal Piala AFF 2018.
Merupakan tanggung jawab penuh dirinya sebagai pelatih.
Ini bukan kiamat buat persepakbolaan Indonesia.
Mungkin ini menjadi koreksi dan menjadi titik buat kebangkitan kita.
Saya berharap semua stakeholder sepak bola Indonesia ke depan mempersiapkan lebih baik lagi.
Kita masih ada waktu ini.
AFF 2 tahun lagi.
Sementara itu bagi Filipina, kemenangan atas Indonesia akan menjadi jaminan.
Bagi tim besutan Sven Goran Eriksson untuk lolos ke semifinal.
Walau saat ini Filipina ada di peringkat kedua klasemen grup B di bawah Thailand dengan nilai 7.
Namun, bila kalah dari Indonesia, posisi Filipina masih bisa dilewati Singapura.
Yang di saat bersamaan akan bertemu Thailand.
Mantan pelatih timnas Inggris ini juga menganggap pertandingan melawan Indonesia.
Sebagai pertandingan yang tidak mudah.
Most of the game they played against Thailand, and we saw it before as well. And
I think they played well. They seems to have.
A young team. They have
Players with
Really pace. They have two.
Central midfielder is very.
Number 4 and number 6. Good football players, good.
dua pemain di depan nomor sembilan dan sepuluh
Number 10, I think they have.
Both of them. So we have to defend.
Very well against them. In other way, they will make life difficult.
For us. So we have a lot of respect of Indonesia.
Bagi Indonesia, kegagalan lolos dari fase grup di Piala AFF kali ini.
Merupakan kegagalan keempat setelah di tahun 2007, 2012, dan 2014.
Tim Merah Putih juga harus terhenti di fase grup.